Namaku si Aming bikin kepala pusing.
Kang Amin tuh aneh tuh, bukan lucu.
Om Kam sama Om Hans itu nyanyinya kayak lagu tentara Amerika.
Kang Ucu juga pernah ngomong kayak gitu kok sama Ice.
Ini lagi anak kecil ikut-ikutan aja, nggak diajak ngomong juga.
Ya udah, Akang berangkat dulunya.
Udah, Neng mah istirahat aja.
Jangan lupa bantuin Wairahnya.
Jangan duduk-duduk aja, Cek.
Mama kangen sama Barbara.
Tolong usahain ya.
Biar Eda bisa ke Timur Tengah.
Kalau udah Cece prioritasin kamu.
Eda berangkat dulu.
Doain Eda supaya bisa ke Saudi.
Iya dah, Akang pasti ngodain Eda.
Edo berangkat ya.
Dadah. Ya, Cek.
Terima kasih.
Sama-sama ya, Kang.
Popon pamit ya, mau pulang ke rumah.
Kalau itu mah.
Ya, mudah mudahan saja singkongnya bisa bermanfaat.
Kenapa, Pak Saum?
Kan kalau mau Pak Kamtip bisa langsung minta sama kita.
Kita mana bisa tahu isi kepalanya Amin.
Tapi yang pasti bukan untuk dimakan sama dia.
Saum tidak usah suuzon.

masa aku tidak usah sunsun
ayo kita kerja lagi

Gak usah, Mak. Sekalian lewat kok Yoyo.
Abis dari rumah Edah, hari ini berangkat ke Hongkong.
Sepi lagi di kampung kita.
Mak, Ciraos mana pernah sepi sih?
Ya juga sih.
Kok jarang kelihatan?
Terakhir sih pamitnya sama Yoyo mau ke Jonggol ke tempat mamahnya.
Cuman kalau perasaan Yoyo ya, Mak, ini pasti ada hubungannya sama Kang Barnas.
Ih, kasian ngeliatnya.
Anaknya baik, bapaknya kayak begitu.
Saya juga kepikiran sebenarnya.
Yang penting kan kita sebagai orang tua udah ngingetin.
Berarti tugas kita udah selesai.
Ya kan, Mak?
Naik motor susah nggak sih?
Gak tahu Yoyo.
Ajarin emak atuh.
Ngapain sih, Mak?
Udah tua mau naik motor segala buat apa?
Yo, emak serius ini.
Yoyo juga serius ngapain?
Emak udah tua belajar naik motor.
Minta boncengin aja sama.
Nanti jatuh aja ah.
Ada-ada aja, Mak.
Yaudah, Yoyo pamit ya, Mak.
Ada-ada aja sih Mama ah. 12 01. 01
Untuk menjaga kesehatan dan kebugaran kalian.
Kita akan mengadakan latihan fisik.
Sebagai ujung tombak keamanan Ciraos.
CAI harus selalu menjaga para agen tetap berada dalam kondisi prima.
Kalian akan saya minta mengitari Ciraos sebanyak 5 kali.
Kalian masih ingat Mas CAI yang saya ajarkan?
Kami agen CAI.
Kami agen CAI.
Berlatih setiap hari.
Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari.
Yang menyusup tiap hari.
Di dunia banyak poros.
Di dunia banyak poros.
Kami setia pada Ciraos.
Kami setia pada Ciraos.
Kami agen CAI.
Kami agen CAI.
Berlatih setiap hari.
Berlatih setiap hari.
Pak, apa kabar, Pak?
Bapak udah sarapan?
Tadi Bapak sudah ngopi.
Ini Dede bawain makanan buat Bapak.
Bapak sarapan dulu yuk.
bapak tuh gimana sehat
ini masakan dede pak
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ini teh.
masakan dede pak
masakan dede pak
kami agen cei zor waxin saya ini carinya dari rapuh
Kami agen C.
Kami agen CAI.
Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari. Bisa kami atasi. Di dunia banyak poros. Pada lucu-lucu bingit.
Mom. Kenapa kamu ketawa? Lucu Om Kam sama Om Hans. Moms bisa nggak nyanyinya? Namaku si Aming bikin kepala.
Aming tuh aneh tuh, bukan lucu. Her moms, keren tahu. Om Kam sama Om Hans itu nyanyinya kayak lagu tentara.
Gitu. Oh iya, Moms, Tante Eda udah pulang. Udah. Ini sekarang Mama mau ke PJTKI, kamu mau ikut gak?
Namaku Tuti Hartuti, malesnya setengah mati, makannya kayak kuli, pantesan perutnya buncit.
Her mom. Aku adalah Nggak boleh. Ngeledekin orang tua dosa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moms.
Assalamualaikum, Mbak Stella. Waalaikumsalam, Pak Dhani. Saya mau ngasih tahu kalau hubungan saya.
Dengan Mas Robi udah saya akhirin. Tolong bilangin juga sama Eyang Gledek.
Terima kasih atas.
Saya sadar kalau perbuatan saya itu kemarin salah.
Alhamdulillah, Eyang segera mengingatkan saya sebelum terlambat.
Terima kasih ya, Pak Dhani.
Salam buat Eyang Gledek.
Cai, cai, ada-ada aja.
Ayo, beresin baju-baju kamu, kita pulang.